Jika dilihat sekilas, mungkin Anda mengira ini dinosaurus sungguhan.
Tapi dinosaurus yang satu ini merupakan cosplay buatan Iqbal.
Seorang warga Potorono, Kapanewon, Banguntapan, Bantul, Yogyakarta.
Berawal dari kecintaannya terhadap hewan purba,
Iqbal kemudian membuat cosplay dinosaurus layaknya di dalam film.
Meskipun belajar secara otodidak, saat ini Iqbal dan beberapa rekan.
Mampu membuat berbagai macam cosplay karakter dinosaurus.
Bahkan ukurannya pun bisa mencapai 4 meter.
Tak hanya itu, cosplay dinosaurus buatan Iqbal pun semakin terlihat seperti nyata.
Karena dapat bergerak dan mempunyai suara.
Untuk menjalankannya, dibutuhkan dua orang dengan dilengkapi monitor kamera depan dan kamera belakang.
Yang terbuat dari besi holo, besi strip, pipa, dan lapisan busa.
Sejauh ini sangat baik, Mas.
Anak-anak pun juga sangat tertarik, bahkan orang nggak.
Anak-anak, bahkan orang.
Sangat-sangat tertarik ya.
Kadang banyak yang minta foto, bahkan ekstrimnya itu sampai disuruh naik ke punggungnya si dinosaurus ini.
Iqbal bersama timnya membutuhkan waktu kurang lebih 3 minggu.
Untuk menyelesaikan satu karakter cosplay.
Cosplay ini dijual mulai dari 20 juta hingga 100 juta rupiah.
Dengan kreativitas dan kemauan yang tinggi, Iqbal dapat menciptakan peluang bisnis.
Sehingga mampu menghasilkan pundi-pundi rupiah yang dapat menopang ekonomi.
Di tengah pandemi.
Edo Nurgantara, Bantul, Yogyakarta.